Milo nggak jadi pergi.
Yang ada sekarang dia khawatir sama kondisi kamu.
Hebat, anak mama hebat.
Mama, Di sakit, Ma.
Iya, acting kamu tuh hebat.
Udah dong, ah.
Kamu sakit.
Orang Milo udah gak jadi pergi kok.
Di, kamu sakit.
Gue cuma bisa nganterin lo ke sini aja, ya.
Soalnya di terminal macet.
Ada uang kos buat lo.
Makasih banyak ya, Mbak.
Tapi mengingat pasien ini mengalami juga anemia.
Dia membutuhkan donor untuk transfusi darah.
Apa bisa dicari saudaranya yang mempunyai golongan darah yang sama?
Sama dengan apa yang lu sebutin. Dan dia nggak jauh dari gue. Oke. Ya, sip. Kebetulan persediaan darah di sini untuk golongan darah yang langka.
Seperti yang dimiliki si pasien, sedang kosong. Gimana, Mil? Ya, aku juga udah ngecek ke PMI dan di sana emang bilang kalau golongan
Darah AB resus negatif sedang kosong. Vino, kamu ngompol. Aduh. Aduh. Vino, kamu ngompol. Tolong! Tolong! Ditabrak, ditabrak. Ambulan, ambulan. Pingsan dia. Pingsan. Dia pingsan, pingsan. Kayaknya
Perempuan itu bawa bayi deh. Apa dia? Tapi sih dia nggak sempat menghindar. Mati nggak ya?

Di mana-mana golongan darah AB resus negatif tuh lagi kosong. Kasihan Kak Diandra. Duh, untung aja tadi Milo nggak.

Ini sebenarnya korban apa, Pak ya? Ini korban tabrak lari, Pak. Dan sampai sekarang pelakunya belum tertangkap.
Berangkat. Maaf kami telah mengganggu Bapak dan Ibu. Selamat malam. Selamat malam. Malam. Gue pikir gue bakal ditangkep. Lagian si Dika tuh bego banget sih. Malah bikin gue ribet. Mil, kita ke kamarnya Diandra ya. Iya. Gimana, Mil? Aku
Udah cari ke mana pun, mah. Tapi golongan darah AB rhesus negatif itu lagi kosong di mana-mana.
Ada, Ma. Ya Tuhan. Gimana dengan Diandra? Ya, terpaksa kita harus tunggu, Ma. Karena suplai darah itu sangat dibutuhkan untuk operasi.

Lama lagi, Ma. Kak, kakak ini ngomong apa sih, Kak? Kakak nggak boleh ngomong kayak gitu ya. Dan kakak harus tahu kalau semangat hidup itu adalah obat.
Yang paling mujarab. Kakak jangan ngomong kayak gitu lagi ya. Diandra benar, Mil. Sekarang lebih baik kamu pulang. Kamu jemput Papa. Tapi tolong bicara.
Sama Papa hati-hati ya. Kondisi Papa juga sedang tidak sehat kan? Ya. Ya udah Milo pulang dulu.
Gara-gara perempuan sialan itu, suami dan anak tante jadi sakit.
Kamu udah buang jauh-jauh kan perempuan itu?
Nyawanya ada cadangan.
Ya udah Tante, jadi.
Alia tuh udah takut-takutin dia.
Dengan bilang kalau dia bakal masuk ke penjara.
Dengan alasan dia udah nyelakain Diandra.
Jadi ya Alia udah suruh dia ke kampung.
Tapi kayaknya itu nggak mempan.
Suster, dia cuma pingsan saja kok, Suster.
Mungkin karena dia shock dan juga kelelahan.
Nanti dia di ronsen karena takutnya ada patah tulang atau terjadinya pendarahan di dalam.
tapi yang jelas dia tidak akan berhenti
Ada luka di luar kok.
Kondisi bayinya juga baik.
Ya, untungnya Tuhan masih melindungi dia.
Sampai kapan pun aku gak akan pernah maafin orang yang namanya Mita, Ma.
Udah bikin aku hidup sengsara kayak gini, Ma.
Kamu tenang dulu.
Gak akan mungkin aku bisa tenang, Ma.
Dan kemudian gimana kalau malah dia yang malah masuk ke dalam keluarga kita, Ma?
Ma, aku nggak rela mati hanya karena perempuan sialan seperti Mita, Ma.
Aku gak mau mati karena
Mama juga gak mau seperti itu.
Karena itu kamu gak boleh menyerah, sayang.
Kamu harus bisa melawan penyakit kamu.
Kalau ketemu Dika lagi, dia sendiri yang bakal gue habisin.

Cuma nyuruh ngebunuh Mita aja susah banget.
Diandra.
Saya.
Ya Tuhan.
Baru sekarang Papa dikasih tahu, Ma.
Kenapa disembunyikan dari Papa?
Ini hasil ronsen dan tes darahnya.
Sampai jumpa.
eh siapa sih